Masa sosialisasi mekanisme pembelian minyak goreng curah untuk rakyat dimulai pada Senin 27 Juni dan akan berakhir pada 10 Juli mendatang.
Nantinya, per Senin 11 Juli setiap masyarakat yang hendak membeli minyak goreng curah wajib memindai kode QR di aplikasi Peduli Lindungi atau menunjukkan KTP di toko-toko pengecer yang sudah terdaftar.
Satu nik hanya diperbolehkan membeli maksimal 10 kg minyak goreng curah per hari.
Senin ini di Pasar Minggu, Jakarta Selatan, para pedagang mengaku belum mendapat informasi resmi terkait sosialisasi pembelian minyak goreng curah.
Belum jelas sih, masih kayak percakapan, masih narasi Pak Luhut aja kan, untuk sosialisasi ke bawahnya kan belum ada.
Jadi pedagang juga belum tahu kan gimana kebijakan ke depannya gitu.
Katanya per 11 Juli juga kita juga baru tahu juga ya bakal ada rencana tanggal 11 Juli itu.
Sosialisasi dari pabrik emang udah ada seminggu 2 minggu ke belakang emang udah ada sosialisasinya.
Cuma penerapannya belum tahu ya.
Makanya kita juga ke pedagang juga bingung nih mau bilang ke pedagang apa yang harus dilakuin.
Yang setahu saya sih kemarin harus ngumpulin KTP, terus harus scan Peduli Lindungi.
Kayak gitu sih.
Sementara itu, tanggapan dari para pembeli juga beragam.
Meski pemerintah mengklaim program ini bakal memastikan minyak goreng curah tersedia dan harganya terjangkau,
Sebagian konsumen menilai aturan baru tersebut rumit dan menyulitkan pembelian.
Menurut saya tidak setuju, karena ribet. Sebagai emak-emak nggak mau ribet-ribet deh.
Tidak semua ibu-ibu mengerti yang namanya gadget.
Kan harus download aplikasi.
Peduli Lindungi segala macam, itu menurut saya sangat ribet.
Supaya tidak ada penimbunan kan.
Kan karena agak sulit lah istilahnya mau mendapatkan.
Nggak ada yang nimbun jadi.
Karena ibu udah punya aplikasi sih.
Sebelumnya, Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan MGCR dapat diperoleh masyarakat melalui penjual yang terdaftar resmi.
Dalam program Sistem Informasi Minyak Goreng Curah atau
Minyak goreng curah juga bisa didapat melalui pelaku usaha jasa logistik dan eceran.
Yakni warung pangan yang menjual bahan pokok dan warung gurih atau warung makanan kemasan.
Untuk mengetahui toko mana saja yang terdaftar, masyarakat dapat melihat pada tautan minyakgoreng.id.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.